Ini bukan acara syukuran, apalagi perayaan ulang tahun 17-an.
Melainkan tradisi makan bersama jelang Ramadan.
Uniknya, puluhan keluarga di Cilame, Kabupaten Bandung Barat ini
Kompak gelar tikar di jalan sambil menikmati beragam hidangan.
6. Tapi masaknya dibagi-bagi gitu.
Jadi nggak per keluarga satu pasakan lengkap.
Tapi dibagi-bagi, ada yang bagian sayur asem.
Ada yang pakai yang bagian jengkol atau apa aja. Jadi makannya dibarengin gitu.
Setidaknya dengan menggelar botram alias makan bareng ini.
Silaturahmi antar warga semakin erat dan bisa jadi obat kangen.
Terhadap keluarga besar di kampung halaman.
Apalagi pemerintah sudah resmi melarang mudik Lebaran.
Kalau tadi mayoritas emak-emak yang menggelar tradisi,
Di Desa Tempuran, Kecamatan Paron Ngawi.
Justru bapak-bapaklah yang ramai berkumpul.
Untuk apa? Cukur rambut bareng.
Digelar di samping musola, puluhan warga, tua, muda, hingga anak-anak.
Rela antri demi dicukur rambutnya secara gratis oleh sejumlah tukang potong rambut dadakan.
Tadi ada satu orang namanya Mas Heri.
Itu satu tahun menunggu untuk cukur, ikut cukur bersama ini.
Jelang Ramadan ini.
Iya, jelang Ramadan ini.
Tujuannya biar apa, Pak?
Untuk salah satunya untuk mensucikan diri.
Berbeda dengan warga Pasuruan, Jawa Timur.
Mereka mencuci karpet masjid dan musola beramai-ramai di mata air Umbulan.
Bukan cuma karpet yang dicuci, mereka juga sekalian ikut mandi.
Sebagian warga meyakini mata air Umbulan yang jernih memiliki khasiat untuk kesehatan.
Tradisi tahunan ini diikuti oleh warga dari berbagai desa di wilayah.
Pencucian perlengkapan ibadah ini bertujuan agar warga bisa lebih khusyuk menjalankan ibadah di bulan suci Ramadan.
Terus, sing cepat.
Kali ini yang dimandikan bukan karpet, tapi hewan ternak milik warga.
Ya, tradisi yang dinamakan Ruwat Rojokoyo ini digelar warga Gosari,
Kecamatan Ujung Pangkah, Gresik.
Diiringi doa dan tabuhan gamelan.
Sapi-sapi dimandikan oleh sesepuh desa dengan air yang diambil dari sumber mata air sendang desa.
Ini wujud rasa terima kasih terhadap kekayaan yang mereka miliki.
Dan di masa pandemi ini kita adakan semacam ini tidak seperti dulu.
Banyak pesertanya, tapi hari ini kita mengadakan acara tetap memakai protokol kesehatan.
Jaga jarak tetap kita terapkan sehingga kegiatan ini bisa berlangsung dengan aman dan lancar.
Karpet sudah, hewan ternak sudah.
Kini giliran manusianya yang mensucikan diri, seperti yang dilakukan masyarakat Lampung.
Mereka menggelar tradisi unik lainnya, yakni Blangihan.
Tradisi mandi bersama ini digelar di Sungai Batu Puru, Teluk Betung Barat.
Sebagai simbol menyucikan hati yang digelar setiap menjelang bulan suci Ramadan.
Prosesi ini diawali dengan memandikan 6 orang gadis yang dalam bahasa Lampung disebut muli dengan air kembang.
Mereka kemudian mandi secara bersama di sungai.
Selain prosesi mandi, panitia juga melepaskan ratusan ekor ikan mas ke sungai.
Tim Liputan CNN Indonesia.